Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, mobil yang dikendarai seorang pelajar menabrak 11 sepeda motor.
Dan dua mobil di Bekasi, Jawa Barat.
Pengemudi panik karena dikejar massa setelah menabrak kendaraan.
Kendaraan pelaku akhirnya terhenti di gerbang tol Becakayu Marga Jaya.
Polisi menjelaskan awalnya kendaraan yang dikemudikan pelaku.
Sempat terlibat kecelakaan di wilayah Tarumajaya, Kabupaten Bekasi.
Pengemudi sempat mau bertanggung jawab.
Namun korban yang ditabrak malah memukul kendaraan pelaku.
Bu, itu benar Bu, pengemudinya masih di bawah umur Bu?
Untuk pengemudinya karena ada pertanggungjawaban dari orang tuanya.
Akhirnya kejadian tersebut antara kedua belah pihak sudah diselesaikan secara damai.